Sudah cukup lama lo hidup nyaman di atas penderitaan gue.

Tante harus kerja dulu.
Gak apa-apa kan ya?
Berarti kita ketemu sama Om Bayu dong, Tante.
Om Bayu lagi sibuk kerja, Tante.
Aku kangen banget sama Om Bayu, Tante.
Aku pengen ketemu sama Om Bayu.
Makasih ya, Pak. Selamat ya. Selamat.
Makasih, Pak.
Sekarang saatnya gue menagih.
Apa yang sudah gue bayar?
Sudah cukup lama lo hidup nyaman.
Di atas penderitaan gue.
lalu lo kembali ke rumah

lalu lo kembali ke rumah

lalu lo kembali ke rumah
Aku
Aku.

Aku.

lalu mohon jadinya
Kenapa, Mbak?
jika percaya di atas penderitaan gue
Kalau Mas Tatang anterin aja.
Kita gendong, ya.
Aku pulang sendiri juga bisa, orang rumahnya deket kok. Aku gendong aja.
Ya. Aman. Hati-hati juga Mas Tatang ya. Assalamualaikum. Salam.
Ya Allah, perutku terasa sakit lagi.
Badan aku capek. Aku capek sekali.
Ya Allah, jangan ambil nyawaku sekarang.
Masih banyak tugas yang harus aku selesaikan.
Tolong hamba ya Rob. Kuatkan aku.
Lah, Bu Dewi sama Abi tuh ngapain?
Bu Dewi ngapain jalan malam-malam gendong Abi?
Sini, sini, aku anterin ya.
Abi, oke udah tidur ya sayang.
Tapi saya lihat Bu Dewi mukanya pucat.
Kayaknya kecapean. Mungkin kondisinya tidak fit.
Ya, saya anterin kalian pulang ya.
Bu Dewi, kenapa malam-malam masih di luar, Bu?
Karena saya bekerja.
Dan saya kerja di salah satu toko ponsel dekat situ.
Maksud Ibu, Abi dibawa ke tempat kerja?
Iya, saya terpaksa.
Tega sekali dia membiarkan anaknya yang sakit kena angin malam dan kecapean.
Padahal dia tahu harusnya Abi banyak istirahat.
Ibu, saya rasa Ibu harus pertimbangkan lagi membawa Abi ke tempat kerja ya, Bu.
Kalau ibu pulang malam-malam begini itu tidak bagus buat Abi.
Abi itu bisa kena angin malam.
Itu bisa bikin dia kecapean.
Bisa bikin kondisinya makin drop.
bikin kondisinya makin teruk
Harus tahu kalau itu sangat penting.
Kondisi Abi harus dijaga.
Nah, ini ke mana, lurus terus nih?
Kalau ibu bingung Abi sendirian.
Ibu kan bisa titip Abi sama tetangga, sama saudara.
Ibu harus ingat ya.
Penyakit Abi itu bukan penyakit biasa.
Bu Dewi, saya peringatkan, tolong.
Tolong diberikan perhatian lebih sama Abi ya.
Bagaimanapun kondisinya Abi, ibu harus banyak.
tapi ibu harus banyak berkorban buat dia
Eh, hmm.
Menurut saya, Bu Dewi.
Memang menjadi tanggung jawab seorang ibu untuk berkorban buat anaknya.
Lagi pula ada satu pengorbanan yang ibu belum melakukan buat Abi.
Belum cukupkah semua pengorbananku?
Apa aku harus cerita yang sebenarnya sama orang ini?
Mungkin lebih baik kita bicarakan nanti di rumah sakit.
Sekalian Ibu bisa bawa Abi untuk kontrol.
2 hari lagi saya praktik lagi.
Sampai jumpa.